Quick Response Indonesian Standard atau QRIS adalah kode QR yang distandarisasi oleh Bank Indonesia.
Dengan QRIS, merchant cukup menyediakan satu QR untuk semua aplikasi pembayaran di Indonesia.
Jadi, konsumen tidak perlu mengganti aplikasi QR-nya karena transaksi tetap bisa terjadi.
Walaupun aplikasi QR konsumen berbeda dengan QR yang disediakan oleh merchant.
Dengan standarisasi ini, transaksi digital jadi lebih mudah dan efisien.